Badan Pengelola Tabungan Perumahan Rakyat angkat bicara.
Soal aturan iuran Tapera yang memotong 3% gaji karyawan.
Komisioner BP Tapera menyatakan iuran Tapera 3% untuk stabilitas bunga cicilan KPR.
Komisioner BP Tapera, Heru Pudyo Nugroho.
Menyatakan tabungan yang berasal dari potongan gaji atau upah pekerja sebesar 3% per bulan.
Diperuntukkan sebagai stabilitas bunga cicilan KPR.
Heru menjelaskan, konsepsi gotong royong dalam program Tapera adalah membantu.
Masyarakat berpenghasilan rendah yang belum mempunyai rumah dengan ikut menabung.
Menurut Heru, sebagai hasil pemupukan akan didistribusikan untuk para penerima KPR.
Rumah, ya kita harus berhitung juga dari dana yang ya.
Kita optimalkan ya, karena prinsip dari Tapera sendiri adalah, atau BP Tapera adalah collecting, growing, dan distributing. Kan.
Untuk membantu kemanfaatan KPR-nya. Supaya apa? Penerima KPR-nya.
Peserta yang belum memiliki rumah dapat fasilitas KPR dengan bunga yang sangat terjangkau.